Mariam datang dari Bandar Lampung untuk beribadah ke Masjid Istiqlal. Wanita berusia 63 tahun ini.
Bersama kerabat dekatnya mendengarkan tausiah seusai sholat asar. Dia juga.
Membaca Al-Quran menunggu azan maghrib tiba untuk berbuka bersama. Saya ke Jakarta khusus.
Pengen ke Istiqlal untuk sholat berjamaah, kemudian mendengarkan kajian-kajian agama. Puncaknya iktikaf. Dan hadiahnya tidak Allah bahas dalam Al-Quran Karim.
Rasanya itu nyaman, menyenangkan, bisa baca Al-Quran, kemudian doa, kemudian mendengarkan ceramah, kemudian.
Bisa bersilaturahmi sama ibu-ibu yang lainnya. Pokoknya.
Saya merasa bahagialah, happy, menyenangkan. Suasana. Ketua Panitia Ramadan Masjid Istiqlal Kiai Bukhari.
Sail Attahiri mengatakan pada bulan Ramadan tahun ini ada 23 program mulai dari sholat fardu.
Berjamaah, tarawih, hingga buka puasa bersama. Bekerja sama dengan 10 vendor catering, menu.
Yang disediakan setiap hari beragam. Dimulai dari telur balado, ayam goreng, dan daging rendang.
Disediakan lebih dari 3.000 porsi per hari untuk berbuka puasa. 23 program, tentu yang paling utama.
Adalah sholat taraweh, yang mana di rangkaian sholat taraweh itu kita menampilkan narasumber-narasumber.
Untuk tausiah ya narasumber paling top ya, mereka rata-ratanya para profesor, juga para tokoh-tokoh. Ada
Juga beberapa menteri. Kemudian di itu juga waktu menjelang tarawih itu juga kita tampilkan para qori yang pernah juara nasional.
Maupun internasional. Kita juga ada buka puasa bersama yang tiap harinya kita menyediakan 3.000.
Ya, 3.000 dari kami, kadang ada sumbangan dari luar sehingga sampai kadang sampai 4.000. Khusus di hari
Sabtu seperti sekarang dan hari Ahad itu porsinya kita, apa namanya, jumlahnya kita tambah. Karena
Biasanya peminatnya lebih banyak, sampai 5.000, 6.000. Selain itu ada program itikaf pada 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Program
Ini akan mengundang para santri untuk membimbing peserta itikaf sebanyak 300 orang untuk membaca.
Al-Quran, serta tahfidz. Mentari Detanzil, Andika Suramanto, Jakarta.